Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pemirsa Gapai Kemuliaan yang dirahmati Allah.
Peristiwa Isra Mi'raj adalah mukjizat besar.
Dan tanda kenabian yang sangat jelas.
Selain itu, ini adalah kekhususan dari Nabi kita.
Karena hal ini tidak pernah terjadi.
Kepada Nabi dan Rasul selainnya atau sebelumnya.
Nah, sebelum terjadi peristiwa besar ini.
Bahkan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam.
Sempat mengalami banyak masa-masa sulit.
Dan untuk membahas tema terkait hikmah dari Isra Mi'raj ini,
Sudah hadir bersama kita di studio.
Ada gurunda kita semua.
Assalamualaikum Pak Kiai.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Apa kabar, sehat hari ini?
Terima kasih jazakallah khair sudah hadir di sini.
Untuk berbagi ilmu terkait hikmah dari Isra Mi'raj ini.
Pak Kiai dan pemirsa, bagi Anda yang juga memiliki pertanyaan.
Anda bisa mengirimkan pertanyaan Anda.
Melalui nomor WhatsApp yang tertera di layar kaca.
Ini kan memang kita memperingati Isra Mi'raj ya.
Kadang-kadang kalau saya mengingat.
Kita belajar tentang sejarah Isra Mi'raj ya, atau hikmah.
Dari Isra Mi'raj.
Sederhana kan bahwa peristiwa terjadi perjalanan.
Rasulullah dan lain sebagainya.
Tapi sebenarnya kita ingin membedah lebih dalam lagi.
Apa sebenarnya makna dari Isra Mi'raj ini?
Dan kemudian apa sebenarnya hakikat?
Dari kejadian atau peristiwa besar ini?
Ya, tadi Mila sudah memulai itu.
Saya masih merekam yang disampaikan Mila itu.
Yang pertama yang saya rekam adalah.
Bahwa ini keistimewaan untuk Rasulullah.
Tidak pernah Allah berikan kepada siapa pun.
Tidak nabi, tidak rasul, dan tidak juga malaikat.
Itu yang pertama.
Yang kedua tadi Mila sampaikan tuh.
Bahwa peristiwa ini terjadi.
Setelah Nabi Muhammad itu.
Melalui berbagai macam halangan.
Rintangan dalam perjuangannya menyampaikan ajaran agama.
Oleh karena itu saya ingin memulai.
Dengan bagian pertama dari surah Al-Isra.
Ini kalau kita ikut peringatan Isra Mi'raj.
Itu semua pembaca Al-Quran.
Pasti membaca ayat yang pertama dari surah Al-Isra.
Ayat tadi dimulai dengan firman Allah.
Orang yang belajar bahasa Arab.
Itu tahu dalam tata bahasa Arab.
Setiap kata itu akan bermula dari.
Fi'il madi menunjukkan masa lalu.
Fi'il mudhari itu kata kerja yang menunjukkan.
Masa yang akan datang.
Atau fi'il amr yang artinya perintah.
Tentu dikerjakan sekarang dan di masa yang akan datang.
Kemudian ada di situ yang namanya masdar.
Jadi kalau pernah belajar bahasa Arab misalnya.
Itu ada satu kaidah, satu kata terdiri dari tiga huruf.
Kemudian diubah-ubah, dimodifikasi.
Untuk perubahan makna. Misalnya kata-kata.
Nasoro itu menolong. Kalau yansuru.
Nasoro itu menolong sudah terjadi.
Kalau yansuru menolong sekarang dan di masa yang akan datang.
Kalau unsur itu tolonglah. Kalau nasrun.
Namanya pertolongan. Kalau di grammar bahasa
kalau unsur itu tolonglah
kalau nasrun namanya pertolongan

semacam itu seperti itu ya
Grammarnya begitu.
Kata-kata subhana ini dari masdar.
Dia tidak terikat dengan subjek pelaku.
Dan dia tidak terikat dengan objeknya.
Dia tidak terikat dengan kapan dilakukan.
Siapa yang melakukan.
Itu menunjukkan bahwa ayat ini istimewa.
karena dia dimulai dengan subjek pelaku dan dia tidak terikat dengan objeknya

Ada yang dimulai dengan yusabbihu.
Ada juga yang dengan kata perintah.
Nah, ini menggunakan kata subhana.
Ingin menunjukkan bahwa apa yang akan diceritakan oleh Allah pada ayat ini.
Menunjukkan keagungan dan kekuasaan Allah.
Tasbih itu dalam bahasa Arab artinya menjauh.
Maka tasbih itu seakar dengan kata-kata sabaha.
Sabaha itu artinya berenang.
Orang yang berenang itu kan menjauhi daratan.
Ke tengah. Kalau dia di tepi saja itu namanya berendam.
Menjauh itu artinya apa yang akan saya ceritakan ini, kata Allah.
Itu sangat jauh dari jangkauan manusia.
Sangat jauh maknanya kalau kamu pelajari secara mendalam.

Oleh karena itu ingin menjawab pertanyaan.
Mila yang pertama.
Ini peristiwa agung.
Tidak Allah berikan kepada siapa pun.
Untuk berjalan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa.
Itu jaraknya lebih dari 1000 km.
Nabi itu dibawa oleh malaikat Jibril.
Keluar dari alam yang bisa kita bayangkan.
Ini sudah tidak ada gambarannya.
Itu hanya Allah berikan kepada Nabi Muhammad.
Ayat tadi kalau kita teruskan.
Nggak ada mi'rajnya ya di situ ya?
Yang pertama asro bi abdihi dulu.
Allah mengisrokan bi'abdihi hambanya.
Nabi Muhammad ketika pada puncak ketinggian.
Apa ada yang lebih tinggi?
Daripada orang yang mi'raj kepada Allah.
Tapi pada puncak ketinggiannya.
Pada puncak katakanlah prestasi yang diraih.
Oleh hamba Allah.
Itu Nabi dipanggil dengan kata-kata.
Nabi Muhammad itu di Al-Quran.
Itu dipanggil dengan beragam bentuk panggilan.
Kadang dengan jabatannya sebagai nabi.
Itu ada di surah Al-Anfal misalnya.
Kadang-kadang dipanggil dengan panggilan Rasul.
Ya ayyuhar rasul misalnya.
Kadang-kadang disebut namanya.
Kalau ayat ini mau kita robah.
Seandainya itu bukan wahyu Allah, hanya pertimbangan diksi dan pemilihan kata. Mau saya katakan.
Subhanalladzi asra bi rasulihi nggak ada yang salah. Kan yang Isra memang Rasulullah. Rasul, betul. Mau disebut
Binabihi apa yang salah? Memang yang mi'raj itu juga nanti nabinya. Mau subhanalladzi asra.
Nabi Muhammadin memang Nabi ini namanya Nabi Muhammad. Tetapi pada puncak prestasi Rasulullah, pada puncak.
Karunia bertemu ila hadrati rabbil alamin di Sidratil Muntaha dan seterusnya itu, dia dipanggil.
Dengan kata-kata hamba. Apa kata guru saya, Mila? Itu Allah ingin memberikan nasihat yang dalam.
Sepanjang masa bahwa puncak prestasi manusia itu kalau dia bisa menjadi hamba Allah. Terlepas pangkat.
Dan jabatannya, status sosialnya, puncak prestasi.
kemampuan saya dan manusia yang berpengaruh pada kemampuan saya dan manusia yang berpengaruh pada
Muhammad Faiz itu.
Bukan kalau saya sebagai politisi.
Jadi presiden. Itu bukan.
Kalau saya sebagai santri jadi kiai.
Itu bukan kalau saya pedagang.
Menjadi konglomerat. Tapi.
Puncak prestasi saya.
Apa pun yang saya miliki di dunia ini.
Kalau saya bisa menjadi.
Nah, itu akan menjawab.
Pertanyaan Mila yang kedua.
Tadi. Bahwa Rasulullah itu.
Mengalami masa yang sulit.
Apa saja sebenarnya? Apa saja. Itu.
Semua orang Mila dalam sejarah.
Sepakat. Isra dan
Mi'raj itu terjadi.
Menjelang Rasulullah diperintahkan.
Hijrah setelah melalui.
Tahun yang disebut.
Dalam sejarah Amul Husni.
Kesedihan. Tahun penuh kesedihan. Penuh kesedihan.
Tahun kesedihan. Mila.
Rasulullah itu ketika.
Dia dari Allah. Betul.
Semuanya atas takdir dan kehendak Allah.
Tapi bangunan takdir.
Ini Allah buat indah.
Saya bisa menjadikan Nabi itu.
Sebagai uswatun hasanah.
Isra Mi'raj, Amul Husni ini.
Nabi itu berdakwah.
Itu didukung oleh.
Dua orang yang sangat beliau kasihi.
Yang pertama istrinya nih.
Nih Mila, kenapa Rasulullah itu tidak
Istri terkasih Sayyidah Khadijah.
Cintanya itu luar biasa.
Kenapa? Karena cinta sejati.
Cinta sejati karena Khadijah juga mencintai.
Rasulullah dengan penuh jiwa.
Dan raganya. Apa di antara yang
Dicatat oleh ahli sejarah.
Al-Kubra ini kalau punya.
Apa pun dari aspek harta.
Itu menganggap itu juga hartanya.
Rasulullah. Jadi Nabi itu.
Bisa melakukan apa.
Apa pun terhadap aset yang dimiliki.
Oleh pedagang kaya.
Di Mekah itu seperti beliau.
Sendiri dan istrinya itu.
Nggak ada cemberut-cemberutnya.
Kalau kita kan punya, kalau kita punya filosofi kan.
Uang suami itu uang istri.
Tapi uang istri. Bahkan kadang-kadang.
Suaminya tidak tahu kalau istrinya punya uang.
Bahkan kadang-kadang suaminya.
Tidak tahu kalau istrinya punya rekening di bank.
Tapi Sayyidatuna Khadijah.
Itu setiap punya apa pun.
Diberikan sama Rasulullah.
Khadijah itu kenapa usianya
Lebih dewasa dari Rasulullah lebih tua.
Dalam banyak sejarah. Itu juga karena.
Kepentingan dakwah. Khadijah yang
Memberikan ketenangan dan kedamaian.
Di awal-awal Nabi berdakwah.
Ada rasa cemas bagaimana.
Menghadapi kaumnya. Bagaimana
Merubah paradigma dari
Orang yang tidak mengenal Allah.
Ar-Rahman Ar-Rahim. Maka Khadijah.
Yang memberikan itu semua. Tahun.
Itu beliau wafat.
Wah, itu kehilangan yang sangat.
Dakwahnya. Selama ini Nabi.
Mau berdakwah apa pun.
Makanan tersedia di rumah. Tanpa.
Nabi perlu berpikir masa apa.
Makan apa. Khadijah mempersiapkan.
Itu semua. Jadi pada saat itu menggoncang.
Yang kedua adalah paman beliau.
Abu Talib yang mendukung.
Rasulullah. Walaupun beliau itu.
Diperselisihkan apakah kemudian.
Berakhir dengan masuk Islam atau.
Tetap mengikuti agama.
Yang ada di Mekah.
Kita tidak membahas itu, tapi beli.
Beliau disepakati oleh ulama adalah.
Orang yang ada pada garda terdepan.
Membuat masyarakat Quraisy.
Di Mekah itu tidak berani.
Menyentuh Nabi secara fisik.
Kan banyak orang, saya sih nggak takut sama dia.
Tapi takut sama bapaknya. Backingannya ya.
Itulah Abu Talib.
Dan wafat tahun itu. Nabi.
Kehilangan, kata dalam sejarah itu sanadaini.
Sosoknya, dua dada.
Di mana beliau biasa bersandar.
Dan mendapatkan pembelaan dan kedamaian.
Hilang. Apa yang terjadi, Mila?
Setelah Amul Husni itu.
Terjadi, maka orang-orang.
Di Mekah itu berani kepada Rasulullah.
Sudah tidak ada Khadijah.
Sudah tidak ada Abu Talib.
Maka apa yang terjadi?
Semua orang itu.
Melakukan embargo massal.
Bani Hashim, keluarga Nabi.
Semua pengikut Nabi. Jadi kalau mau
Belanja itu ditanya kartu identitasnya.
Kalau Anda pengikut Muhammad.
Walaupun punya uang.
Tapi boleh jadi kartunya.
Nggak bisa digesek. Gitu.
Nggak bisa, toko tertutup.
Nabi itu diusir.
Keluar dan tinggal di pegunungan.
Yang ada di sekitar Mekah.
Semua pintu Mekah.
Ditutup untuk Rasulullah.
Wow, berat sekali.
Itulah saat itu konteks.
Kenapa Allah mengatakan.
Kalau kamu menjadi hamba saya, kata Allah.
Boleh kau tutup.
Semua pintu dunia.
Akan aku bukakan buat hambamu itu.
Dengan semua kekuatan.
Yang kamu miliki di Mekah.
Selama Muhammad itu adalah.
Maka saya akan berikan.
Apa yang tidak pernah.
Hikmah yang pertama.
Kalau engkau ingin berada.
Seperti ketinggian yang dicapai oleh.
Yang dalam hidupnya.
Pak Kiai, ini sejujurnya saya baru dengar cerita ini.
Secara singkat ya, tapi.
Dahsyat sekali, powerful sekali.
Tampaknya masih ada banyak sekali hikmah.
Di balik peristiwa Isra Mi'raj ini?
Pemirsa, jangan ke mana-mana.
Gapai Kemuliaan akan kembali.
Setelah yang satu ini.
Ini luar biasa ya.
Pemirsa, terima kasih Anda masih menyaksikan.
Gapai Kemuliaan dalam episode.
Hikmah Isra Mi'raj.
Pak Kiai, kita lanjutkan. Setelah kemudian terjadi.
Peristiwa agung ini.
Kemudian Nabi bercerita kan, bagaimana sebenarnya.
Respon sahabat, kemudian respon mungkin.
Kaum Quraisy ya pada saat itu.
Apakah kemudian menyaksikan kan?
Biasanya udah nggak percaya kan tadi Nabi di embargo.
Kemudian cerita hal-hal seperti ini yang sebenarnya.
Itu kan di luar nalar. Di luar nalar.
Oleh karena itu tadi Mila juga.
Bahwa ayat yang pertama.
Di surah Al-Isra itu hanya berbicara.
Tidak memberi porsi kepada Mi'raj.
Bahkan secara sederhana.
Itu juga pesan kemanusiaan loh.
Bahwa ketika menyampaikan sesuatu.
Nabi itu kan mendapatkan dua keistimewaan.
Karena dari Mekah ke Yerusalem itu.
Pada masa itu kalau naik kuda berapa lama?
Nggak mungkin semalam ya Pak Kiai.
Ini dikerjakan bahkan tidak sampai semalam.
Hanya dalam waktu yang sedemikian singkat.
Yang kedua, Nabi juga mengalami mi'raj gitu.
Yang ketiga dari Yerusalem itu.
Kemudian ke Sidratil Muntaha dan seterusnya.
Itu kalau kita lihat, kan ini ada dua peristiwa.
Tapi yang diceritakan yang pertama.
Ini hikmahnya adalah.
Isra itu parameter ukuran.
Untuk kita melakukan uji sahihnya.
Karena kejadiannya di bumi.
Oleh karena itu.
Di antara kisah Al-Isra wal Mi'raj itu.
Kata Rasulullah.
Saya ketika pulang dari Yerusalem menuju Mekah.
Itu saya melihat.
Ada kafilah dagang Quraisy.
Di tengah jalan sedang sibuk.
Karena ada unta.
Yang mengamuk dan berusaha.
Untuk keluar dari barisan.
Maka nanti setelah kafilah dagang ini.
Sampai ke Mekah ditanya.
Oleh orang Mekah. Benar nggak sih?
Kamu pernah mengalami ini dan itu.
Maka ini menjadi bukti yang sangat otentik.
Tidak bisa lagi dielakkan. Dielakkan.
Maka Nabi menyampaikan itu.
Pada aspek yang pertama.
Sementara mi'rabnya itu menjadi.
Ini Allah sedang ingin.
Bukannya Allah tidak tahu.
Allah Maha tahu. Tapi buat
Nabi Muhammad kan tidak tahu.
Allah tahu kan kapan kiamat terjadi.
Allah tahu kan saya mau kayak apa.
Tapi Mila kan tidak tahu.
Maka untuk itu Nabi dikasih peristiwa Mi'raj.
Orang yang kemudian.
Keimanannya kepada Rasulullah itu.
Berbalik. Hari itu banyak.
Yang asalnya sudah percaya kepada Nabi.
Menjadi tidak percaya.
Sayyidina Abu Bakar dikasih.
Itu di antaranya menurut.
Banyak cerita karena.
Pembesar Quraisy itu.
Memanggil Sayyidina Abu Bakar. Karena dianggap.
Sayyidina Abu Bakar ini adalah orang dengan.
Benteng iman yang kuat.
Ini yang pertama kali.
Goyah, maka yang lain mudah.
Untuk digoyahkan. Dia katakan.
Temanmu, karena mereka kan tidak muslim ya.
Za'ama itu dalam bahasa Arab artinya mengaku-ngaku gitu.
Kalau orang sekarang mungkin halusinasi.
Ke sana, ke Yerusalem terus.
Naik ke langit. Kembali.
Ke Mekah dalam waktu yang singkat.
Kamu percaya enggak?
Yang namanya Muhammad Rasulullah.
Bercerita lebih dari itu.
Saya akan percaya kepada.
Rasulullah. Nah, itu namanya.
As-Siddiq. Jadi di sini adalah.
Sedang pembersihan ini.
Oh, betul. Pembersihan ini.
Supaya nanti Seleksi Alam. seleksi alam. gitu ya.
Kalau kata orang sekarang. Untuk.
Di situlah sebetulnya.
Peristiwa Isra wal Mi'raj.
Itu disampaikan oleh Rasulullah.
Yang pertama itu Nabi ingin.
Mengatakan, saya tidak bohong kan?
Buktinya Yerusalem kayak begini.
Buktinya di perjalanan seperti itu.
Kalau saya tidak berbohong di sini.
Kan ini persoalannya bukan soal bohong.
Dan tidak bohong. Bukan soal benar.
Dan tidak benar. Tapi ini adalah.
Keyakinan kalian kepada Allah.
Kalau Allah bisa menjalankan.
Saya dari Yerusalem ke Mekah.
Pulang. Allah juga tidak ada.
Buat Allah mana yang lebih sulit?
Mana yang lebih berat? Buat Allah.
Saya tidak bisa membuktikan yang ini.
Karena parameternya nggak ada.
Di dunia. Saya harus menceritakan.
Sesuatu yang kalian juga tidak akan.
Bisa untuk memahami itu.
Tetapi bagian dari iman.
Tanpa harus memuaskan.
Akal dan hati saya.
Bukankah cinta begitu? Ketika Anda
Mencintai suami Anda dan saya mencintai.
Istri saya. Boleh jadi bahasa.
Cinta itu berbeda.
Dong dengan yang namanya rumus matematika.
Apakah 1 tambah 1 sama
Dengan dua ketika dibicarakan.
Atas nama cinta itu tidak sama.
Itu di antara hikmahnya.
Ini dahsyat sekali, powerful. Jadi
Adalah hal yang memang tidak bisa kita.
Terjangkau ya. Dan itulah justru.
Ujian keimanan. Ujian keimanan itu.
Dan buat orang yang seperti.
Rasulullah menjalankan fungsi dakwah.
Mulailah dengan apa-apa.
Yang bisa dicerna dan dipahami.
Dengan baik oleh.
Manusia, lawan bicara.
Tempat di mana kita akan.
Menyampaikan pelajaran tentang.
Agama. Jangan memulai dari.
Sesuatu yang boleh jadi.
Sulit untuk dipahami.
Jangan memulai sesuatu dengan sesuatu.
Yang terlalu jauh.
Dengan logika mereka mulailah.
Dari sesuatu yang terukur oleh mereka.
Untuk kemudian kamu hantarkan.
Kepada puncak keimanan.
Masya Allah, ternyata sedalam.
Itu ya, sedip itu ya hikmahnya, Masya Allah. Pak Kiai.
Ini juga sudah ada pertanyaan.
Yang datang dari pemirsa Gapai Kemuliaan. Mari kita
Bismillah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Isra Mi'raj, Rasulullah.
Bertemu dengan nabi-nabi di langit.
Mengapa Rasulullah bertemu
Dengan nabi-nabi secara acak.
Apa sebenarnya hakikatnya?
Terima kasih. Assalamualaikum.
waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh ini pertanyaan
Dari Mbak Nurul. Dan ini menarik sekali.
Itu bahwa sebelum.
Sampai ke sana, Nabi.
Itu bertemu dengan.
Tetapi tidak dengan semua nabi.
Dan kemudian urutannya.
Itu juga benar tadi yang.
Disampaikan. Nggak ngurut ya. Nggak urut, acak.
Kata orang sekarang. Yang
Disepakati oleh cerita dan banyak.
Riwayat yang pertama kali bertemu.
Itu adalah Nabi Adam. Nabi Adam, betul.
Nabi Adam itu bertemu.
Bukan saja sebagai.
Bukan saja sebagai kakek.
Moyang manusia. Tetapi Nabi.
Ketika mau bertemu.
Di Sidratil Muntaha. Melihat.
Keagungan, keindahan yang.
Tidak dibayangkan. Kenapa perlu bertemu?
Dengan Nabi Adam. Agar
Para ulama diingatkan.
Sebetulnya oleh Allah dengan bahasa.
Memahami bahasa isyarat itu adalah.
Manusia yang agung. Kalau yang
Masih butuh kata-kata verbal.
Itu boleh jadi hatinya.
Itu tidak punya rasa yang.
Dalam. Nabi diberitahu, ini loh.
Selalu ingat bahwa tempat.
Beliau itu di bumi. Dakwah.
Beliau itu di bumi.
Engkau harus ingat loh.
Yang pertama kali di surga pun.
Nabi Adam, bukan engkau Muhammad. Tapi.
Turunkan ke dunia. Karena
Manusia diciptakan itu.
Untuk berdakwah, memakmurkan.
Dunia. Jadi nanti jangan.
Sampai kita itu sebagai manusia.
Gitu. Kalau sudah punya.
Dikasih nikmat sama Allah, lupa.
Nggak mau pulang gitu loh.
Bermunajat indah di depan Ka'bah.
Tapi jangan lupa pulang ke.
Indonesia. Ada anak-anak yang
Menunggu. Saya boleh jadi.
Diberi nikmat oleh Allah.
Munajat indah di masjid.
Tapi jangan terus-terusan di masjid.
Ingat ada istri yang nunggu.
Kamu bawa nafkah untuk dia belanja.
Hikmah bertemu dengan Nabi.
Adam alaihissalam. Di langit.
Selanjutnya, ini malah ketemu sama yang
Terakhir. Nabi Yahya.
Iya ya, jadi dari pertama kemudian lanjut.
Terakhir dulu, baru nanti ke atas kan gitu.
Nah, ketika bertemu dengan Nabi.
Nabi ini itu luar biasa.
Kan, bertemu dengan.
Saya kan menjelaskan waktu saya ngaji.
Kenapa dengan bertemu
Dengan Nabi Yahya.
Itu isyarat dari Allah.
Rasulullah, Nabi Muhammad.
Rintangan yang akan kamu hadapi.
Kamu harus ingat dengan.
Yahya. Yahya itu hidup.
Yahya itu artinya hidup dan menghidupkan.
Karena dia lahir.
Menghidupkan harapan ayahnya.
Nabi Zakaria yang sudah
Tahun tidak punya anak.
Dia juga menghidupkan.
Yang sudah kering tidak.
Mungkin dibuahi dan tidak mungkin.
Kau harus selalu punya harapan.
Penderitaan, halangan dan rintangan.
Tahu loh bahwa usianya itu.
Sudah 90 tahun.
Azmu minni. Tulang saya itu.
Sudah rapuh. Wasta'ala ra'su saiba.
Saya itu sudah tua renta.
Uban sudah memenuhi kepala saya.
Pernah berperang sangka buruk dengan.
Allah, saya tidak pernah kecewa.
Dengan Allah. Saya tetap punya.
Harapan yang besar kepada Allah.
Itu pesan kepada Nabi Muhammad.
Begitu juga ketika ketemu.
Dengan Nabi Isa itu pasti ada.
Pesannya dengan Nabi Ibrahim.
Tentu mungkin waktu yang tidak.
Cukup untuk kita bahas, tapi itu adalah.
Itu adalah.
Ada hikmahnya. Dengan Nabi Isa.
Misalnya mendapat tantangan dari pengikut.
Karena pemahaman mereka.
Bahwa syariat Taurat itu sudah.
Sempurna. Iya, betul. Maka mereka.
Tidak menerima ada syariat.
Baru. Kau juga akan diperlakukan.
Seperti itu Muhammad. Oleh.
Karena itu penting bertemu.
Dengan Nabi Isa untuk engkau.
Mengingat bahwa apa yang
Kau alami itu bukan.
Aku berikan hanya kepadamu.
Nabi Muhammad, tapi juga pernah.
Aku berikan kepada Nabi Agung.
Isa alaihissalam yang kelahirannya.
Aku berikan salam.
Sampai ada dalam benak Nabi Muhammad.
Berat sendiri, enggak lah.
Nabi Isa pernah merasakan.
Itu. Dan begitu seterusnya. Jadi.
Sebenarnya peristiwa besar ini.
Justru membesarkan hatinya Nabi Muhammad. Membesarkan.
Hati Nabi Muhammad sekaligus menjadi.
Pengingat bahwa di tengah.
Keindahan perjalanan itu.
Jangan pernah lupa.
Terhadap tugas utamamu. Supaya.
Nanti Mila jadi ingat kalau sedang.
Dapat bonus, bisa pergi ke mana-mana.
Jangan sedang mengingat.
Keindahan di jalan saja. Tapi.
Ada tugas Anda untuk kembali bekerja.
Ada tugas Anda untuk mendidik anak.
Ada tugas Anda ini dan itu.
Itu sebetulnya hikmahnya.
Nabi bertemu dengan beberapa.
Nabi yang ada.
Diacak oleh Allah pertemuannya.
Untuk hikmah yang luar biasa.
Jawaban saya itu.
Hikmah seperti ini.
Boleh itu menjadi pemahaman saya.
Boleh jadi Mila punya pemahaman.
Yang lain dan itu tidak.
Ada yang rumit.
Dan bertentangan dengan ajaran Islam.
Apa pun. Anda silahkan menafsirkan.
Mengapa bertemu dengan Nabi Adam dulu?
Kemudian Yahya berbeda versi dengan saya.
Tetapi pesannya adalah.
Hikmah itu bisa saya ketahui sekarang.
Mungkin tidak saya sampai hari ini.
Mungkin 10 tahun yang akan datang.
Tapi semua yang Allah berikan kepada.
Rasulullah. Sekecil apa pun.
Pasti ada hikmah.
Yang bisa menjadi lentera hati buat saya.
Menerangi jalan hidup saya.
Dan sejujurnya cerita ini.
Justru menambah keimanan dalam dada.
Ini sebenarnya kan hakikat semuanya.
Juga itu ya Pak Kiai ya? Itulah Isra Mi'raj.
Yang akan hidup sepanjang zaman.
Bukan sekedar bercerita.
Nabi naik apa, kecepatannya.
Bagaimana? Itu seiring dengan.
Waktu. Mungkin juga tidak.
Terlalu fokus orang. Hari ini.
Kita punya pesawat yang mendekatkan.
Jarak, sekalipun pesawat hasil.
Karya manusia itu berbeda dengan.
Buraq atas kekuasaan Allah.
Tetapi kemudian tidak.
Penting buat kita.
Hari ini berpikir.
Buraq itu bentuknya kayak apa.
Kadang-kadang orang masih terpaku dengan pertanyaan-pertanyaan seperti itu.
Itu pertanyaan lahiriah.
Tetapi justru pelajaran apa?
Yang bisa hidup di dalam hati.
Saya sepanjang masa ketika ada.
Peristiwa Al-Isra Mi'raj yang kita.
Kenang sepanjang tahun.
Kita akan lanjutkan pada segmen berikutnya.
Pemirsa jangan ke mana-mana, Gapai Kemuliaan akan kembali.
Ya pemirsa, terima kasih Anda masih menyaksikan.
Gapai Kemuliaan dalam episode.
Hikmah Isra Mi'raj. Kita lanjutkan.
Di segmen terakhir ini Pak Kiai.
Ini agak mengulang ya pada.
Pembukaan segmen pertama bahwa kalau kita
Bicara peristiwa agung ini sebenarnya adalah mukjizat.
Yang diberikan khusus kepada Nabi Muhammad yang tidak diberikan kepada nabi-nabi selainnya? Iya.
Yang mendapat kekuatan untuk melemahkan lawan bicaranya, itu namanya mu'jiz.
Dia oleh orang Arab diberi tak marbutoh itu untuk menunjukkan kesempurnaan.
Jadi kalau saya bisa mengalahkan lawan bicara saya, itu saya disebut mu'jiz.
Tapi kalau membungkam sampai dia tidak bisa berkata-kata lagi, itu namanya mukjizat. Oh begitu.
Itu asal kata mukjizat. Jadi sesuatu yang pasti istimewa.
Karena dia bisa digunakan untuk membungkam lawannya. Nah.
Isra Mi'raj itu juga bagian dari mukjizat.
Mukjizatnya harus dilihat ini Mila dari dua sisi.
Mukjizat setiap nabi itu sebelum Nabi Muhammad itu ada yang bersifat indriawi.
Dia bisa dilihat, dirasa, dan dicerna menggunakan panca indera manusia.
Iya kan, dilempar jadi ular.
Dipukul laut jadi punya terowongan misalnya.
Nabi Soleh misalnya bisa mengeluarkan unta dari dalam gunung.
Itu Allah berikan juga.
Kepada Nabi Muhammad.
Tapi tidak banyak.
Kata Allah, saya bukannya tidak mau Muhammad memberi kamu mukjizat seperti itu.
Tetapi mukjizat seperti itu biasanya seperti anak kecil yang minta permen.
Nangis, saya kasih permen.
Terus kayak gitu nggak selesai-selesai.
Maka Nabi Muhammad dibekali lagi dengan mukjizat non indriawi.
Dia bisa dipahami menggunakan logika dan akal sehat.
Itu yang namanya mukjizat ilmu pengetahuan.
Yang kita dapatkan di dalam Al-Quran.
Dan juga mukjizat yang bisa mencerahkan hati sepanjang zaman.
Oleh karena itu peristiwa Isra Mi'raj itu menjadi mukjizat.
Dari aspek indriawi.
Bagaimana mungkin Nabi melakukan perjalanan seperti itu dalam waktu yang singkat?
Bagaimana Nabi bisa keluar dari atmosfer bumi misalnya.
Tanpa menggunakan baju astronot misalnya.
Yang harus kita pahami.
Itu adalah kekuasaan Allah.
Kalau Allah sudah mau, jangan tanya bagaimana, seperti apa.
Dia hanya membutuhkan iman dan Allah hanya membutuhkan kun fayakun.
Sementara mukjizat yang kedua yang non indriawi.
Betapa ayat Quran yang tadi saya sampaikan sederhana saja.
Saya bisa mendapatkan begitu banyak cahaya yang menerangi hidup saya.
Saya dulu berpikir bahwa saya akan menjadi manusia yang membanggakan ibu saya.

Saya bisa jadi akademisi profesor.
Saya bisa jadi orang yang membanggakan ayah saya.
Kalau saya bisa berceramah dan memiliki retorika yang luar biasa.
Saya bisa menyenangkan istri saya kalau saya menjadi pengusaha yang sukses misalnya.
Tetapi sebenarnya yang membahagiakan manusia itu kalau dia bisa menjadi hamba Allah.
Hamba itu kan tidak mengerjakan apa-apa.
Kecuali atas izin.
Hamba itu ketika melakukan apa pun itu sebatas mengikuti apa yang diperintahkan oleh tuannya tanpa mempertanyakan hasil akhirnya.
Prestasi manusia itu kalau jadi hamba.
Kerjakan apa yang Allah perintahkan.
Jangan tanya, kalau saya sholat dapat apa?
Kalau saya puasa dapat apa?
Kamu berpuasa, berpuasa saja.
Sedekah, sedekah saja.
Apa dengan bersedekah saya jadi kaya punya mobil?
Tetapi ketika kamu bersedekah, memberi apa yang kamu cari dalam hidup itu dengan air mata dan keringat.
Semata-mata karena mengindahkan perintah Allah.
Maka kelak kamu akan merasakan apa yang akan Allah berikan kepada seorang hambanya.
Itu adalah nasihat terlepas Isra Mi'raj itu terjadi ribuan tahun yang lalu.
Dan tetap akan bermanfaat.
Sampai hari kiamat anak cucu saya akan mendapatkan pelajaran itulah mukjizat yang abadi di dalam Al-Quran.
Peristiwanya boleh sudah berlalu.
Tetapi susunan yang diceritakan oleh Al-Quran, firman Allah ini akan selalu hidup berkembang.
Di dalam hati setiap orang yang ingin mendekat dan mendapat petunjuk dari Quran.
Dan akan bisa dipahami setiap masa ya.
Terakhir, Pak Kiai.
Tadi kan sudah cerita banyak hikmahnya.
Ceritanya banyak, kesimpulannya juga pasti harusnya banyak.
Tapi kita singkat saja, Pak Kiai.
Jadi setelah kemudian kita tadi belajar terkait hikmah dari Isra Mi'raj ini.
Apa yang harus kita petik betul-betul?
Apa yang harus kita ambil betul-betul dari peristiwa besar ini?
Bahwa menjadi hamba Allah yang seperti saya katakan.
Itu seperti ayat tadi.
Minal masjidil haram.
Dari masjid yang ada di Mekah.
Lewat masjid yang di tengah-tengah.
Dan masjid yang terjauh.
Bahwa hidup itu bermula dari sujud.
Ketundukan kepada Allah.
Dan juga harus berakhir dengan ketundukan.
Saat saya miskin dan saya berharap kaya.
Saya berdoa kepada Allah.
Saat apa yang kau minta kepada Allah, Allah kabulkan.
Kau jangan pernah lupa untuk kembali merendah.
Sujud kepada Allah.
Itu adalah pesan agama.
Kau harus bermula dari Allah.
Dan kembali kepada Allah.
Seperti Al-Asma'ul Husna.
Allah itu al-awwal wal akhir.
Dia tempat kita bermula.
Dan itu tempat kita berakhir.
Ini luar biasa.
Ini ilmu yang mahal sekali.
Masya Allah, semoga bisa menambah keimanan kita kepada Allah SWT.
Dan kecintaan kita pada Rasulullah Muhammad SAW.
Dan pemirsa, tidak terasa kita sudah sampai di penghujung program Gapai Kemuliaan.
Semoga apa yang tadi kita bahas bisa menjadi bekal bagi kita.
Untuk menjalani hidup yang lebih baik lagi.
Dan menjadi hamba Allah yang insya Allah jauh lebih bertakwa.
Insya Allah kita akan berjumpa kembali pada Gapai Kemuliaan berikutnya.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.